Seorang karyawan perusahaan listrik negara yang terseret tsunami di Tanjung Lesung, Banten.
Mengaku terbawa air cukup jauh ke tengah laut dan terombang-ambing selama 7 jam.
Ia sempat menyelamatkan dua anak kecil yang juga terseret gelombang.
Willy Siska dan keluarganya termasuk di antara karyawan perusahaan listrik negara.
Yang terseret tsunami saat berada di sekitar panggung acara Employee Gathering PLN.
Di Tanjung Lesung, Banten, Sabtu 22 Desember.
Ketika terseret gelombang, Willy terpisah dari istri dan dua anaknya.
Ia terseret hingga ke tengah laut.
Willy dan beberapa korban lainnya yang selamat bertahan di tengah laut selama sekitar 7 jam.
Dengan berpegangan pada kotak perlengkapan panggung.
Willy mengaku ketika itu ia sempat menyelamatkan dua anak kecil yang juga terombang-ambing di tengah laut.
Dengan kondisi patah tangan.
Namun istri dan anak sulungnya tak dapat diselamatkan.
Mereka ditemukan sekitar 3 km dari lokasi panggung yang diterjang gelombang.
Sementara anak keduanya belum ditemukan.
Jadi pada saat tsunami terjadi itu tiba-tiba sekali.
Di kami kebetulan grup PLN lagi ada acara di Tengah Lesung.
Acara inti malam itu, ya, panggung itu.
Tiba-tiba pada lagu ketiga.
Tiba-tiba panggungnya seolah runtuh.
Kami anggap hanya panggungnya aja.
Ada tsunami itu datang.
Memang kami nggak merasakan.
Biasanya tsunami itu diawali oleh gempa.
Ini nggak ada yang dirasa.
Tiba datang dan itu hitungan detik.
Jadi ya, dari tsunami itu datangnya dari arah kiri.
Arakeri pangungkep.
Makanya sebagian teman-teman kita itu ada yang
Termasuk saya dan mungkin istri saya ya.
Itu keseret ke laut.
Anak saya keseret ke daratan.
Tapi daratan itu.
Parah juga karena banyak pohon-pohon yang patah.
Nah, beberapa orang nyangkut.
Ada beberapa orang yang akhirnya meninggal.
Itu banyak yang tersangkut di situ.
Nah, sebagian mungkin karena nggak bisa.
Berenang, ini termasuk istri saya.
Nah, saya waktu itu ketika kena.
Saya berusaha untuk.
Saya pasrah aja.
Saya bilang mungkin ajal saya udah di sini.
Tapi saya berusaha untuk baik.
Begitu saya naik ke permukaan.
Dihantam lagi kita.
Sampai rasanya muter-muter kan.
Nah, begitu kita muncul lagi.
Saya berusaha muncul lagi.
Dan itu udah mungkin hampir sekitar 2 kilo dari pesisir pantai.
Waktu itu kita ada dua kelompok.
Salah satu krunya.
Saya lupa mungkin atau.
Entah si Ivan, entah siapa.
Nah, waktu itu.
Saya juga udah pasrah mungkin.
Jauh rasanya.
Mau ke pesisir pantai.
Dengan alat bantu yang kita punya.
Waktu itu kita terbagi ke dalam dua kelompok ya.
Saya waktu itu tergabung ke dalam yang.
Mengapung di kotak.
Kotak kru itu yang tebal itu kan.
Ia sudah mengikhlaskan kepergian istri dan anaknya.
Keduanya akan dikebumikan Senin 24 Desember.
Willy kini berharap anak keduanya dapat ditemukan petugas penyelamat.
Yang masih melakukan pencarian di lokasi.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.
Oh iya.
kita sudah berjumpa
kau bisa berjumpa